Saudara, Gunung Api Ruang di Kabupaten Kepulauan Sitaro, Provinsi Sulawesi Utara
Erupsi, warga di dua desa dievakuasi dengan kapal ke Pulau Tagulandang.
Inilah visual amatir saat para petugas mengevakuasi warga di Pulau Ruang.
Menggunakan KM Lohorung pada Rabu dini hari.
Warga mulai panik saat dievakuasi dan kondisi Gunung Api Ruang terus erupsi.
Sesuai data yang diterima dari Badan Penanggulangan Bencana Daerah,
Terdapat 495 jiwa di dua desa, yakni di Desa Laingpatehi 247 jiwa.
Dan di Desa Pumpente 248 jiwa.
Saat ini semua warga dievakuasi ke Pulau Tagulandang di gedung BPU Tagulandang dan sejumlah kerabat.
Untuk kebutuhan mendesak, pemerintah telah menyediakan masker, alat tidur, dan makanan.
Kita akan perbaharui informasi dari Pulau Ruang, Kepulauan Sitaro.
Sudah ada jurnalis Kompas TV, ada Jufri Kasumbala di pusat kota.
Jufri, selamat pagi. Meski Anda dari Pulau Siau saat ini, bisa diceritakan
Bagaimana suasana di Pulau Ruang di pagi hari ini?
Iya, Adisti dan juga saudara, saat ini saya berada di Pulau Siau.
Tepatnya dua pulau sebelum Pulau Ruang.
Dan dapat kami sampaikan bahwa.
Evakuasi masih terus berlangsung sejak tadi malam.
Sebelumnya juga pemerintah telah menyiapkan KM Lohorau.
Dan karena keterlambatan saat ini digunakan untuk perahu tradisional.
Dan dari jumlah 828 jiwa.
Saat ini baru terevakuasi sekitar 495 jiwa.
Sebenarnya yang dihadapi pemerintah adalah beberapa warga.
Yang masih berniat untuk menolak meninggalkan pulau.
Tapi dari pemerintah setempat memastikan.
Bahwa di hari ini sudah akan dilakukan evakuasi seluruhnya.
Ke Pulau Tagulandang, pulau terdekat yang berada di depan Pulau Ruang.
Oke, jadi dari 800 jiwa baru 495 jiwa yang kemudian dievakuasi.
Apakah nanti akan dievakuasi dengan menggunakan kapal?
KM yang cakupannya atau kapasitasnya besar.
Atau hanya sebatas kapal tradisional nelayan saja?
Iya, Adisti, hari ini pemerintah juga akan mencoba mengerahkan untuk kapal Pelni.
Yang akan mengangkut sisa dari warga yang berada di Pulau Ruang.
Karena secara keterbatasan perahu tradisional sangat terbatas untuk memuat penumpang.
Belum lagi dengan kondisi cuaca yang nantinya akan mempengaruhi.
Makanya hari ini pemerintah akan berniat untuk mengarahkan KM Lohorau.
Pemerintah juga saat ini mendapat informasi bahwa akan ada bantuan dari KN Bimasena milik SAR Manado.
Dan saat ini warga yang terevakuasi ini tinggal di aula kantor Camat Tagulandang.
Sementara untuk pemerintah memastikan untuk bantuan seperti bahan makanan.
Alat tidur, alat mandi maupun untuk anak-anak dan balita ini akan disiapkan di hari ini, Adisti.
Lalu bagaimana, apakah gunung sendiri masih erupsi sampai saat ini kondisinya?
Iya, sementara untuk gunung sendiri sejak kemarin sebenarnya dalam satu hari.
PVMBG telah menaikkan dua kali status Gunung Ruang.
Yaitu dari normal ke waspada pada jam 10 pagi dan dari waspada ke siaga pada pukul 4 sore.
Dan sampai dengan tadi dini hari erupsi kembali terjadi dan skalanya agak lebih besar.
Sehingga memastikan bahwa situasi ini tidak aman bagi warga yang tinggal di Gunung Ruang.
Yang mana ditinggali dua desa, Desa Laing Patehi dan Pupente.
Oke, apa yang menyebabkan kemudian warga masih bertahan di rumah mereka?
Atau di pulau yang ada di Gunung Ruang, di sekitar Gunung Ruang ini?
Dari hasil konfirmasi kami bersama dengan pemerintah daerah melalui Badan Penanggulangan Bencana.
Beberapa warga memang menolak karena.
Masih ingin tinggal di Pulau Ruang.
Dan sebagainya lagi alasannya adalah.
Masuk lanjut usia, penyandang disabilitas.
Maupun yang memiliki keterbatasan fisik lainnya.
Itu yang menjadi salah satu kendala dan mereka belum bisa dievakuasi.
Dan hari ini pemerintah akan berusaha karena dilakukan sejak tadi malam.
Di malam hari agak berisiko, makanya disiapkan mulai dari pagi hingga sore hari ini.
Semua warga bisa terevakuasi, Adisti.
Jadi targetnya hari ini seluruh warga yang ada di Pulau
Ruang ini harus dievakuasi secara segera begitu ya.
Jufri, bagaimana dengan BPBD?
Apakah sudah ada turun tangan di sana untuk menangani para warga di sana?
Ya, sejak dinaikkan status dari normal ke waspada pada jam 10 pagi.
BPBD mulai melakukan pertemuan dengan pihak seperti TNI, Polri,
Dan ternyata pada jam 4 sore.
Terjadi peningkatan status lagi.
Karena itu BPBD sudah berada di Pulau Tagulandang.
Dan ikut melakukan evakuasi sejak kemarin malam.
Sampai dengan hari ini yang rencananya.
Dan BPBD juga akan berangkat hari ini dengan membawa sejumlah bantuan dari pusat kota.
Karena Pulau Ruang atau Pulau Tagulandang adalah salah satu pulau yang kecil.
Karena itu bantuan yang datang harus dari Pulau Siau ke pulau tersebut.
Sendiri bagaimana pendistribusiannya?
Warga ditempatkan di posko pengungsian atau di rumah warga?
Bagaimana kondisi mereka saat ini yang memang sudah terevakuasi?
Iya, untuk sementara untuk tempat warga.
Beberapa warga yang tidak memiliki kerabat di depannya Pulau Tagulandang itu.
Itu di kantor Camat Tagulandang.
Dan yang punya kerabat itu diizinkan untuk kembali ke rumah kerabat.
Memastikan ya tadi alat tidur, alat mandi, bahan makanan.
Dan saat ini juga sudah dibuka dapur umum dari BPBD di Pulau Tagulandang.
Oke, selain dengan keterbatasan kapal yang dikerahkan begitu ya pada semalam.
Apalagi sebenarnya kendala untuk melakukan evakuasi jarak dari Pulau Siau ke Tagulandang.
Berapa lama untuk bisa dievakuasi?
Berapa jam, 30 menit atau 1 jam kah?
Jika menggunakan perahu tradisional.
Disti, itu bisa memakan waktu hingga 1,5 jam atau sampai 2 jam.
Tapi jika bersahabat maka dia membutuhkan waktu lebih.
Sementara jika menggunakan kapal feri.
Bisa dikali dua kali lipat dari jarak atau jam yang perahu tradisional lebih cepat.
Oke, berarti sampai saat ini ada lebih dari 400 warga.
Memang sudah dievakuasi ke Pulau Tagulandang.
Kemudian ada 400 sekian sisanya ini masih menunggu evakuasi.
Karena tidak ketersediaannya kapal begitu ya.
Hanya menggunakan kapal nelayan.
Lalu bagaimana dengan pemerintah setempat?
Apakah memang sudah turun tangan untuk melakukan evakuasi?
Karena ini memang harus cepat dalam keadaan darurat.
Dan saat ini sudah bertolak di belakang saya adalah Pak Pejabat Bupati.
Yang menyusul rekan setim yang sudah berangkat kemarin.
Dan dengan kedatangan pimpinan daerah ini.
Pemerintah akan memastikan bahwa akan lebih cepat aksi yang akan dilakukan.
Di mana bersama dengan TNI Polri akan mencoba mengedukasi masyarakat yang masih ada di sana.
Serta memastikan mana yang menjadi kebutuhan warga.
Yang harus dipenuhi secepatnya di hari ini.
Itu yang hasil konfirmasi kami bersama Pak Kepala BPBD di pagi hari tadi.
Sebelum saat ini bertolak ke Pulau Ruang dan Tagulandang.
Oke, kita harapkan tentu saja ada evakuasi cepat dari pemerintah terhadap warga.
Yang masih berada di Pulau Ruang karena Gunung Ruang ini saat ini sedang erupsi.
Dan kondisi darurat, maka lebih dari 400 warga harus segera dievakuasi ke luar Pulau Ruang.
Terima kasih informasinya, jurnalis.
Kompas TV, Jufri Kasumbala di pusat kota Pulau Siau.
Terima kasih, selamat bertugas kembali.